KPU untuk tahun 2022 sebesar 5,6 triliun rupiah belum kunjung turun. KPU menyebut pencairan anggaran sangat mendesak karena tahapan pemilu yang membutuhkan biaya besar sudah dimulai. Komisioner KPU Divisi Perencanaan Keuangan dan Logistik Yulianto Sudrajat menyebut komunikasi antara KPU dan Kementerian Keuangan sudah rampung dilakukan sehingga hanya tahapan menanti keputusan Kementerian Keuangan.
Dalam tahapan pendaftaran 1 Agustus nanti, KPU harus merekrut 7.230 petugas verifikator faktual di setiap kecamatan.
Rencananya rekrutmen dilakukan September karena verifikasi faktual dimulai 15 Oktober hingga 4 November.
Tentunya kan kita skala prioritas ya.
Skala prioritas itu kan untuk
Dukungan tahapan anggaran misalnya untuk mendaftaran partai politik ini.
Kemudian proses verifikasi.
Kemudian besok verifikasi faktual.
Itu yang paling dekat ya.
Paling dekat itu kan mau tidak mau ini harus anggaran tercukupi terlebih dahulu.
Jadi beberapa pos yang untuk agenda-agenda yang paling belakang kita majukan.
Supaya tahapan-tahapan yang paling dekat ini bisa tercukupi.
Dan prinsipnya selama saat ini juga masih tercukupi.
Dengan melakukan berbagai.